Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan.
Kita dengan para narasumber, ada Ketua DPP Pemenangan Pemilu PDI Perjuangan Mas Bambang Wuryanto, Sekjen
Partai Gerindra Mas Ahmad Muzani, Ketua Umum Projo Mas Budi Ari, dan Direktur Eksekutif
Poltracking Indonesia, Mas Hanta Yuda. Saya mau ke Mas Bambang lagi. Mas Bambang, saya harus tanya ya.
Mana yang bisa lebih diterima oleh PDI Perjuangan, Pak Prabowo, Mas Ganjar atau Puan Maharani? Yang
Pertama, Diko mesti paham di PDI Perjuangan kalau urusannya capres itu Ibu Ketua Umum. Jadi lebih
Diterima mana si A, si B atau si C kepada ketua umum. Kalau di PDI ya ibu ketua umum. Di antara
Orang-orang ini siapakah yang paling bisa diterima di PDI Perjuangan? Itu bahasanya adalah ABCD ini.
mana yang lebih bisa diterima di pdi perjuangan itu bahasanya adalah abcd ini mana yang lebih bisa
Sesimpel itu. Kalau di antara tiga itu yang paling dekat ya pastinya.
Putrinya Puan Maharani. Monggo kalau itu Diko persepsi Diko kan begitu. Ibu ya namanya ibu sama.
Gimana cerita? Oke, tapi saya harus tanya juga selain kedekatan antara Bu Mega, karena kan tiketnya
ada di tangan ketua umum pdi perjuangan ibu megawati soekarno putri tapi kan kemarin pak

yang sangat gamblang ya pada saat olahraga di solo di pdi perjuangan yang sangat gamblang ya pada saat olahraga di
Solo, tempat beliau memulai karir politiknya itu adalah di Solo bersama dengan anak dan juga
Istrinya, di situ hadir Ganjar Pranowo dan juga Erick Thohir. Ini nggak mungkin kebetulan, Mas.
Bambang. Ini pasti kode keras. PDIP nggak melihat seperti itu ya? Bahasa Diko kode keras. Itu kan.
Bahasa Diko. Itu kan persepsi Diko, itu statement Diko. Bahwa kalau dalam konteks ini bahwa dia
Hanya punya harapan. Kira-kira bagaimana?
bagaimana oh suatu waktu juga pernah kira kira bagaimana oh suatu waktu juga pernah
Soeharto kok. Suatu waktu juga pernah dekat dengan.
Sandiaga, Cak Imin, inilah gaya politik Solo. Jadi testing the water aja. Oh iyalah, kalau soal
Nanti akan bicara dengan Ibu Ketua Umum. Itu saya jamin. Oke, saya mau ke Mas Muzani dulu. Mas Muzani,
Itu tadi kalau menurut Mas Pacul, Mas Bambang, kalau kita biasanya manggilnya Mas Pacul. Pacul. Makanya dari tadi saya susah.
Nih makanya. Karena kita dekat jadi kita manggilnya biasanya Mas Pacul, tapi karena di sini kita harus manggilnya Mas Bambang. Menurut
Mas Bambang, Pak Jokowi ya sah-sah saja. Kadang-kadang bisa bersama dengan Pak Ganjar, kadang-kadang bisa.
Bersama dengan Pak Erlangga, kadang-kadang bisa bersama dengan Pak Sandi, kadang-kadang bisa bersama.
Dengan ketua umum Anda lagi testing the water aja. Oh, kadang-kadang dengan Mbak Puan juga. Gimana, Mas Muzani? Pak Jokowi.
Jokowi itu kan presiden, beliau kepala pemerintahan, beliau memiliki kewajiban dan tanggung jawab untuk menjaga keseimbangan politik.
Untuk menjaga suasana harmoni yang terus harus dijaga.
Karena keseimbangan politik, harmoni adalah syarat tentang bagaimana pemerintahan itu bisa konsentrasi.
Melayani rakyat, melakukan pembangunan.
Saya kira beliau faham betul, mengerti betul tentang teori dan praktek itu.
Kalau kemudian beliau melakukan pendekatan dengan orang yang berbeda beda.
Jangan lantas kemudian kita GR memberi tafsir sedang mengendorse A, B, C, D atau enggak.
Jadi Gerindra gak GR?
Ya bukan tidak care, tapi ya kita menganggap itu sebagai sesuatu hal yang harus dilakukan oleh seorang presiden.
Supaya ada harmoni politik, ada keseimbangan dan ada suasana pemerintahan yang tenang.
Supaya apa? Supaya jangan ada merasa yang dilebihkan.
Jangan ada yang merasa dikurangkan.
Sebagai seorang kepala pemerintahan beliau harus menjaga harmoni itu supaya para pembantu pembantunya semuanya merasa diperhatikan oleh presiden.
Sehingga dengan demikian ada konsentrasi, ada suasana yang full dalam melakukan pengabdian kepada pemerintahan di bawah Kabinet Jokowi Ma'ruf.
Kalau bicara soal harmoni, kelengketan bisa nggak menggabungkan antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi? Banyak loh yang kemudian itu muncul aspirasi itu.
Ya, sebagai sebuah aspirasi kan mungkin mungkin saja. Apa yang bisa dilarang dalam sebuah aspirasi politik?
Tapi sekali lagi itu akhirnya akan ditentukan oleh bagaimana kekuatan partai partai politik nanti di dalam mengusung calon presiden dan wakil presidennya.
Oke, Mas Muni, mungkin tidak sih di benak relawan menggabungkan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi, karena di luar sana informasi yang beredar karena beliau berdua ini lengket sekali.
Chemistry-nya ada, digabungkan saja Prabowo dengan Jokowi. Relawan berpikir bisa nggak?
Jokowi Prabowo itu kan gagasannya Kodori.
Sama juga Prabowo Jokowi, teman-teman Gerindra juga maunya Prabowo Jokowi. Cuman kan begini, ini konstitusi kita.
Teman-teman Gerindra maunya begitu, Mas Muzani?
Bisa juga begitu, karena juga, cuman maksud saya begini loh, kan yang penting kepentingan negara kita ini.
Bahwa apa yang disampaikan Pak Muzani tadi sangat tepat sekali. Ini kondisi kita sebagai bangsa, sebagai negara ini kan menghadapi tantangan yang tidak ringan.
Di tengah guncangan disrupsi ekonomi.
Dan ini memang pertarungan kita sebagai negara ini memang nggak gampang.
Sehingga soliditas pemerintahan, kekompakan dalam satu visi yang sama ini harus kita lakukan.
Dan apa yang disampaikan tadi bahwa ya Pak Presiden harus menjaga para menteri-menterinya, ini pemerintahan ini harus solid nih.
Karena tantangannya luar biasa di hari-hari sekarang ini.
Dan mungkin kita juga nggak tahu sampai kapan ketidakpastian global ini bisa di.
Tapi yang pasti kesulitan pemerintah dan juga kekompakan satu tujuan itu harus dilakukan oleh pemerintah kita.
Anda tadi belum jawab pertanyaan saya soal Prabowo Jokowi, tapi saya ingin tanya nanti dari musyawarah relawan ini legitimasinya bagaimana?
Ini katanya cuma inisiatifnya para relawan, tidak ada restunya Pak Jokowi.
Bukan tidak ada restu.
Ya masa presiden nyerestu, nyuruh, kan jadi nggak enak dong.
Jadi nggak ada dorongan juga?
Begini loh, yang pasti ini kan bagian.
Dari penerjemahan saran dan perintah Pak Presiden untuk kalau nanti 2004 tolong dengerin lagi suara rakyat, tolong gali lagi, tolong serap lagi aspirasi rakyat.
Ketika kita diskusi, kami diskusi menemukan formulasi ya, ya untuk mendengar suara rakyat, menyaring lagi, menggali lagi ya forum yang demokratis ya kita menyelenggarakan namanya musyawarah rakyat.
Oke, tapi ada restu dari Pak Jokowi atau enggak?
Sepengetahuan pasti.
semangat tahuan pasti
Itu diskusi kok.
Tapi kan kita nggak boleh bicara di publik ini perintah Pak Jokowi sebagai presiden, kan nggak elok.
Tapi berkonsultasi dengan beliau ya?
Gitu loh. Apalagi menyangkut hal yang sangat sensitif.
Kan tidak elok lah. Maksud kita membicarakan soal capres 2024 di tengah Pak Presiden yang masih menjabat. Ini juga.
Tapi Pak Jokowi hadir nggak nanti di Musrah?
Tunggu aja kita lihat.
Kalau udah dibocorin sekarang nggak seru dong.
Nanti kalau udah mau H-1.
H-1 baru diketahui ya.
Jadi menurut Mas Muni, Presiden mengetahui, Presiden diajak berkonsultasi.
Mas Hanta, Presiden menggunakan instrumen relawan ketimbang menggunakan partai politik.
Menurut Anda, menurut analisis Anda, presiden lebih percaya instrumen relawan daripada sistem di partai politik?
Ya, pertama ya dalam konstitusi kita yang menentukan proses kandidasi jelas partai politik ya.
Kalau partai politik tidak memberikan tiket atau boarding passnya ya tidak bisa.
Siapa pun lah mau elektabilitas setinggi apa pun.
Tetapi dalam konteks politik.
Tentu seperti saya katakan, Pak Jokowi sadar betul beliau tidak bisa mengontrol.
Karena bukan ketua umum tidak bisa mengontrol secara langsung partai politik.
Tetapi dalam konteks dinamika komunikasi politik tentu bisa menjadi posisi tawar.
Selain nanti dalam konteks winning di electionnya memenangkan bisa jadi mesin berkolaborasi dengan partai politik.
Tapi dalam konteks kandidasi sebelum election, kandidasi.
Itu partai politik apa namanya relawan tidak bisa.
Karena tidak bisa mengusung orang.
Tapi bisa menjadi daya tawar politik lah paling tidak dalam konteks itu.
Nah, sehingga tadi saya ingin gini ya, Rifana.
Apakah mungkin Pak Jokowi akan terbuka mendukung si A, si B, si C?
Siapa pun presidennya, selain tidak elok, itu saya kira keliru.
Presiden pasti cerdas yang namanya presiden.
Itu pasti ingin menjaga jarak yang sama kepada siapa pun yang nanti akan menjadi calon presiden.
Karena harus berhati-hati.
Termasuk dengan Anies.
Kalaupun orang persepsikan tidak sedekat dengan Pak Prabowo dengan Mas Ganjar.
Kalau ternyata Anies yang menang, nah gitu kira-kira.
Jadi sehingga dengan siapa pun capres, seorang presiden harus menjaga jarak relatif yang sama.
Untuk ditunjukkan kepada publik bahwa juga ada variable tadi soal tingkat kepuasan yang harus kita perhatikan.
Saya sedikit ralat ya tadi yang muncul di layar itu.

Itu tingkat kepuasan kepada Pak Wapres.
Pak Wapres Maruf Amin 56%.
tapi kepada pak jokowi lebih tinggi dia enam puluh
Persen persisnya.
Nah, sekarang mungkin di lembaga lain ada yang lebih tinggi lagi.
Jadi itu sangat sangat ini ya, sangat mempengaruhi.
Pak Jokowi juga melihat tingkat kepuasan publik.
Ada variable approval rating, ada variable relawan, ada variable tadi.
Dan yang menentukan kandidasi siapa yang akan maju adalah partai politik.
Dan presiden singkatnya adalah all the president men.
Itu yang paling diinginkan capres.
Orang yang akan berkontestasi adalah orang-orang.
Menang si A, mau menang si B, ya saya aman saja.
Kalau saya berpikir sederhananya seperti itu.
saya mau tanya ke mas bambang
Mas Bambang, seberapa signifikan sebetulnya peran relawan dalam menentukan kandidasi dalam kontestasi Pilpres 2000?
Kalau tadi Mas Hanta mengatakan bahwa itu sebetulnya hanya alat tawar politiknya Pak Jokowi saja kepada partai-partai.
Terutama kepada ketua umum partai Anda.
Kalau lebih diekstrimkan lagi, kalau relawannya bisa digerakkan banyak, 1 juta atau 2 juta berkumpul dalam satu tempat.
Mungkin bukan hanya alat tawar, tapi mendikte para partai, para ketua partai.
Itu adalah membangun perception.
Karena di dalam relawan, di dalam survei ini perception itu rumusnya.
Perception is much more important than reality. Selama ini.
Selama ini relawan sekuat apa?
Kalau kita mengaca pada Pilpres 2014 dan 2019, sekuat apa untuk pemenangan seorang calon presiden, pemenangannya Pak Jokowi di mata Ya, saya tidak boleh menghina.
Saya tidak boleh menghina.
Saya adalah orang partai.
Saya adalah kader partai.
Kalau kader partai itu taatnya adalah organisasi partai.
Kalau relawan akan mengatakan relawan hebat.
Tapi kalau saya orang partai, saya akan mengatakan partai lebih hebat.
Seperti itu biasa-biasa saja.
Ini dinamika politik yang sedang hidup di dalam masyarakat transisi.
Ketika partai belum siap penuh, muncul relawan-relawan. Kan begitu.
Tapi kalau nanti partai udah siap penuh, ya mohon izin.
Relawan pasti akan berada pada posisi barisan akan lebih kuat.
Karena di dalam rumus mana pun individu yang sifatnya individu kerumunan dibanding barisan itu kekuatannya 1:4.
Apalagi kalau di persenjata itu 110.
Itu teori militer.
Mas Muni silakan.
Kalau kerumunan itu bedanya dengan barisan itu.
Terlihat sekali gitu kalau menurut Mas Bambang. Silakan. Gini.
Demokrasi kita baru 24 tahun.
Pasca reformasi kan.
Jadi memang dalam demokrasi kita ini kan ada fase bertumbuh juga.
Jadi 24 tahun ini kan ada isu soal penguatan partai politik.
Terus terang juga kita selalu bilang, selalu mengatakan dalam berbagai forum.
Saya bilang ini tuh acara kita ini, musyawarah rakyat ini sebenarnya harusnya partai politik yang buat.
Relawan menjadi signifikan.
Ya karena ada beberapa keterbatasan dari partai politik.
Ini bagian dari otokritik dan otokritik partai politik.
Tapi kita juga sadar, oh baru 24 tahun nih reformasi.
Demokrasi kita belum sampai tahap kematangan tertentu.
Penguatan institusional partai politik kan mesti.
Tapi kita orang yang optimis bahwa pada waktunya nanti sama.
Jangan dibandingin kayak di Amerika udah ratusan tahun.
Di Eropa udah ratusan tahun demokrasinya.
Partai politiknya sirkulasinya sudah berlangsung berkali-kali.
Kita baru 24 tahun loh.
Partai politik.
Sebagai organisasi yang betul-betul partai politik loh.
Kita jangan pikir kayak Orde Baru itu.
Semuanya ditunjuk gitu loh.
Jadi partai politik dinamikanya ini kan baru bertumbuh 24 tahun.
Tapi nggak ada niatan bahwa relawan ini akan menjadi partai ya nantinya ya?
Kendaraan politiknya Pak Jokowi.
Begini loh, partai politik itu adalah organisasi kepentingan paling tinggi secara sosial.
Nggak ada orang bikin partai mau kalah.
Nggak ada orang bikin partai mau jadi oposisi.
Partai itu harus menang dan berkuasa.
Dan itu sah.
Karena rumus partai politik seperti itu gitu loh.
Jadi jawabannya gimana? Mau dibikin menjadi partai politik nggak ini relawannya?
Partai politik udah terlalu banyak.
Oke, jadi nggak perlu bikin.
Loh, selama ini kami merasa, saya selalu tanya ke teman-teman relawan, kalian mau bikin partai?
Enggak, kami sudah tersalurkan aspirasi ke kami ke partai A, B, C.
Kalau soal partai politik ya.
Kalau soal begini loh.
Yang membedakan kami relawan Jokowi di 2014 ini.
Apa bedanya relawan Jokowi 2014 dengan relawan presiden sebelumnya?
Di sini adalah relawan Pak Jokowi 2014 itu adalah relawan yang punya agenda sosial.
Jadi ada agenda kerakyatan yang muncul di sana.
Kita menginginkan lahirnya pemimpin rakyat yang lahir dari kandungan rakyat itu sendiri.

2014. Jadi Dan itu akan diulang nanti di 2024 dengan menyelenggarakan musyawarah rakyat.
Ini saya selalu percaya bahwa orangnya beda, waktunya beda, pasti caranya beda.
Oke, jadi tidak bisa menggunakan kendaraan relawan.
Kita nggak bisa pakai cara yang sama.
Soal relawan itu menjadi signifikan atau tidak signifikan.
Itu tergantung dinamika yang terjadi di masyarakat gitu.
Kenapa kemudian partai tidak membuat musyawarah rakyat?
Untuk menjaring suara rakyat dalam menentukan kandidasi capres 2024.
Itu tadi harapannya Mas Muni.
Digo itu ada-ada saja.
Bahwa di dalam partai itu ada anggaran dasar, anggaran rumah tangga.
Itu berupa sebuah organisasi.
Mekanisme organisasi itu clear.
Itu mulai dari.
Rapat di tingkat ranting, rapat di tingkat.
Jenis-jenis rapat itu ada.
Jadi kalau jenis rapat ada rakernas, ada rakerda.
Ke bawah Rakercap.
Nanti kongres dan seterusnya.
Jadi kalau mau menentukan apa ya di Kongres.
Jadi tidak kumpul semuanya.
Itu ada perbedaan relawan dengan organisasi partai itu.
Organisasi partai itu disebutnya selah orde.
Setelah itu adalah barisan jajaran.
Orde itu perintah.
Itu barisan yang mendapat perintah.
Yang merintahkan siapa?
Direpresentasikan oleh Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Dipimpin ketua umum.
Jadi ini barisannya beda.
Kalau relawan ini lebih kepada sebuah isu.
Yang kemudian berkumpul bersama-sama.
Bertemu pada satu isu.
Bergerak pada satu isu.
Kalau partai politik ini ide.
Jadi kalau isunya berganti.
Nanti bisa juga bubar gitu.
Atau relawannya ganti gitu.
Itu kayak mirip-mirip dengan fan club.
Kalau PDI ngomongnya pan klub.
Fan club maksudnya kalau anak-anak milenial itu club fans gitu.
Jadi ada.
Star yang diidolakan.
2004 dan 2014. 2004.
dua ribu empat nggak se fenomenal dua ribu empat belas
Kerelawanannya karena terdistorsi, terdegradasi menjadi fans club.
Kalau kami ini udah sadar.
Sejak awal ini kami relawan yang memiliki agenda sosial.
Agenda sosial politik dari awal.
Bahwa pemimpin rakyat ini harus dilahirkan.
Sehingga warna agenda kita.
Ini kan agenda rakyat yang mau kita.
Yang mau kita wujudkan.
Bagaimana pemimpin rakyat mewujudkan agenda rakyat.
Sehingga warna isunya, programatiknya jadi lebih nyata.
Karena kita juga pengalaman begini loh.
Contohnya PDI Perjuangan.
pdi perjuangan itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan kuat sekali gerakan rakyat
Dan saya sudah sampaikan ke Pak Jokowi, Pak.
Jangan semuanya jadi masuk ke partai.
karena saya tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Begitu semua masuk sama juga.
Begitu masuk semua ke dalam partai.
Jadinya terserap dalam logika partai.
Karena kita demokrasi juga perlu ada civil society movement yang untuk menggerakkan.
jadi semuanya jangan masuk ke dalam partai harus ada yang keluar partai
Partai politik itu punya tugas dan punya inner logic sendiri.
Sementara civil societal movement ini punya logika sendiri.
Agenda, isu, begitu yang harus dikawal dan dijaga.
Buat Gerindra ada untungnya nggak sih ketika relawannya Pak Jokowi?
Menyuarakan ketua umum Anda.
Jangan dijawab dulu, kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Political Show.